Akibat terseret ombak pasang saat memancing, seorang warga Bondowoso ditemukan tewas di Pantai Demung Bondowoso Selasa siang.
Evakuasi jenazah korban disambut histeris istri korban.
Tangis histeris keluarga langsung pecah begitu mengetahui Edi Sutrisno warga Karanglor ditemukan tewas saat dievakuasi ke RSUD Besuki Bondowoso.
Bahkan istri korban menangis histeris tak kuasa melihat jenazah suaminya sudah terbungkus kantong mayat.
Korban ditemukan oleh tim SAR berada di dasar pantai sedalam 2 meter dan tertimbun lumpur pantai.
Korban adalah salah satu dari dua pemancing yang terseret ombak pasang Pantai Demung Besuki saat sedang memancing Selasa pagi.
Sementara satu korban lainnya berhasil ditemukan selamat.
Pencarian kedua korban sempat membuat panik karena warga sekitar melihat langsung.
Bagaimana keduanya saat terseret ombak pasang.
Saat ini korban Selamat Sugiharto masih menjalani perawatan intensif di RSUD Besuki karena belum sadarkan diri.